Ketua Umum PSSI Edi Rahmayadi mengapresiasi Satuan Tugas Anti Mafia Bola Polri.
Yang telah menangkap 4 orang tersangka dalam kasus kecurangan pengaturan skor.
Dalam pertandingan sepak bola Indonesia.
Satgas Anti Mafia Bola kembali menangkap satu orang tersangka dalam kasus kecurangan pengaturan skor.
Dalam pertandingan sepak bola Indonesia, yakni anggota Komdis PSSI Dwi Irianto.
Menurut Edi, itu bukan persoalan PSSI dan di luar konteks persepak bolaan.
Edi juga menyayangkan kenapa penangkapan mafia bola baru dilakukan oleh sekarang, bukan sejak lama dilakukan. Itu persoalannya bukan persoalan PSSI-nya. Persoalannya adalah persoalan hukum positif. Dia melanggar penipuan. Jadi penipuannya. Ya, di Liga 3 dia melakukan janji.
Yang di luar konteks persepak bolaan.
Saat ini dia ditangkap.
Apresiasi sama polisi.
Baru sekarang tapi sayangnya.
Kenapa nggak dari kemarin-kemarin?